Jangan dilepas dong, takut jatuh lagi.
Kamu ini kenapa jam segini malah ada di sungai?
Sendirian lagi. Bahaya di sini.
Kamu tanda tangani surat pernyataan ini.
Bahwa kamu akan menyerahkan semua warisan keluarga kepada panti asuhan.
Kagak ngerti banget perasaan anaknya ya.
Anaknya kondisi lagi begini bukan dibebasin.
Karena kamu itu sudah bohong.
Mama sudah telepon pesantren.
Dan mereka bilang kamu itu kabur dari pesantren.
Sekarang terserah kamu.
Mau kembali ke pesantren.
Atau kamu kehilangan harta warisan.
Aduh, berat amat pilihannya.
Nasib gue jadi kayak telur di ujung tanduk nih.
Ini barang bukti Ibu ya.
Masalah ini sudah selesai.
Sekarang Ibu tanda tangan.
Dan nanti ibu bisa ambil barang buktinya ya.
Minta maaf nanti Lebaran.
Itu juga kalau ketemu.
Sudah selesai kan?
Belum atuh, Pak.
Bisa baca surat ini nggak, Pak?
Kamu minta tolong sama yang ahlinya aja ya.
Si bapak nggak bisa baca ini.
Udah saya ketemu teman saya dulu, Pak.
Arab tuh bisa baca.
Saya mau bebas.
Bebas tanpa syarat.
terima kasih pak
Lu mau pergi duluan?
Eh, enak aja.
Kamu anak yang ketemu di pesantren waktu itu kan?
Oh iya, saya temennya Tommy.
Sekamar malah sama Tommy.
Oh, pantesan Tommy kabur dari pesantren.
Sekamarnya mah berandalan kayak gini.
kamu yang menghasut dalam saya kan
Nah, si tante.
Justru si Tommy nih yang ngajakin saya kabur mah.
Dia yang ngerencanain semua.
Telepon sama temennya.
Minta dijemput di pesantren.
enggak enggak enggak
Wah, itu biar aja mama kamu tahu.
Mama kamu udah nuduh saya sembarangan.
Asal tante tahu ya.
Gara-gara anak tante nih.
Rasa ditahan.
Dan memang saya mah tidak bersalah.
Gak tahu kalau nasib si Tommy mah.
Dia mau udah jelas-jelas melanggar hukum.
Terus sayang, terus.
Eh, kok lo di sini?
Nggak ikut kajian di masjid?
Lagi halangan, kamu gak ke masjid?
Kalau gitu ikut gue yuk.
Udah ikut aja.
Lu pasti senang kalau ikut gue. Yuk.
Emang lo betah apa terkurung di pesantren terus?
Bagai burung dalam sangkar, tau gak?
Keluarga saya ingin saya di pesantren.
Untuk terus jadi muslimah.
Emang lo gak merasa tertekan apa di sini?
Nih ya, hidup itu cuma sekali.
Masa muda juga cuma sekali.
Lo itu harus tau kehidupan luar yang modern, yang gaul.
Dan lo juga harus kenal banyak cowok.
Udah, yuk, mendingan juga yuk, yuk, yuk.
Udah deh, mendingan lo ikut gue.
Lo gak bakalan nyesel dan lo bakalan dapet pengalaman berharga kalau ikut.
Aku gak mau.
Iya, udah.
Yuk. Ayo. Udah taruh dulu, taruh sapunya di sini. Yuk. Udah pasti seru.
Udah, yuk yuk yuk.
Saya takut keluar tanpa izin.
Udah, anggap aja ini pengalaman baru buat lo. Yuk.
Gak mau, lagian mau ke mana?
Udah ikut gue aja.
Gue biasa pergi malam dan pulang subuh kok.
Astagfirullah, kamu tahajud di mana?
Gak takut ketinggalan sholat subuh?
Udah ikut gue aja yuk, yuk ah.
Gak mau, gak mau.
Saya nggak biasa keluar malam.
Yaudah gini aja.
Jangan bilang siapa-siapa kalau gue keluar.
Udah, kalau ada yang nanya,
bilang aja lo gak tau ya
Jangan dilepas dong, takut jatuh lagi.
Kamu ini kenapa jam segini malah ada di sungai?
Sendirian lagi. Bahaya di sini.
Ini cowok gak ada perasaan apa-apa apa sama gue.
Tadi kamu turunnya bisa.
Ih, tadi turunnya gampang tapi naiknya susah.
yaudah kamu pegang sama saya ya
Ane demen sama anti.
Bikin dengkul jadi lemas.
Apa sih antum kenapa? Hah?
Kenapa April, kenapa?
Ini beneran, Bang.
Bakalan jadi bininya Ustadz Jainal.
Romantis bagaimana maksudnya?
Romantis di pinggiran sungai tuh.
Pakai pegangan tangan.
Kenapa antum diemin?
Ya kali aneh negor ustadz.
Nggak boleh entu.
Denger baik-baik eh.
Tapi kalau dia yang ngelakuin hal yang kagak beres.
Kagak bener dilarang ame agame.
Eh.
Jangan didiemin. Itu bagaimana sih?
gak bisa duduk duduk
gak bisa duduk duduk
gak bisa duduk duduk
Cepet banget sih, Pak, jalannya.
gak bisa duduk duduk
Bukan, Bang.
Bener kan kata Ani?
Kalau kamu memang sedang berhalangan.
Dan kamu tidak bisa ikut kegiatan di dalam masjid.
Kamu jangan sampai keluar dari asrama.
Sekarang kamu boleh kembali ke asrama.
Warahmatullahi wabarakatuh.